Presiden terpilih Prabowo Subianto berencana membentuk Presidential Club atau Klub Presiden.
Presidential Club digagas sebagai wadah diskusi masalah bangsa antara pemerintahan baru dengan para presiden terdahulu, termasuk SBY dan Jokowi.
Namun PDIP mengkritik klub presiden yang digagas Prabowo.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut klub presiden bukan hal prioritas.
Menurut Hasto, Presiden sebaiknya menjalin hubungan baik dengan rakyat sehingga lebih baik membentuk klub dengan rakyat.
Dalam sejarah dan tradisi PDI Perjuangan, klub yang ada itu klub kerakyatan. Dengan petani, dengan buruh, dengan nelayan, dengan guru, dengan anak-anak.

Jusuf Kalla juga menyambut positif rencana pembentukan klub presiden yang digagas Prabowo.

Sementara pakar politik menilai sosok Megawati akan menjadi kunci dalam relasi antara Prabowo sebagai presiden dengan para presiden Indonesia sebelumnya.
Saya pikir kunci ke depan ya pola relasi itu memang ada di Bu Mega.
Bagaimana misalnya Pak Prabowo melakukan intensitas komunikasi.
Nanti dengan Bu Mega, dan apakah terjadi misalnya mutual understanding untuk kemudian tentu bahasanya Mas Dhanil tadi bicara soal silaturahim ya kebangsaan.
Apakah kemudian berujung pada satu dimensi positif atau semakin menunjukkan relasi antagonistisnya.
Jadi menurut saya sih akan sangat dipengaruhi oleh faktor Bu Mega.
Di Indonesia, klub presiden masih menjadi wacana.
Namun sejumlah negara telah mengimplementasikan.
Model klub kepresidenan ini salah satunya di Amerika Serikat.
Tim Liputan, Kompas TV.
Lebih lengkap tentang urgensi klub Presiden gagasan Prabowo Subianto ini kita akan bahas bersama dengan politisi PAN Bara Hasibuan dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Bang Bara, jadi ini saya baru lihat di media sosialnya Abang nih.
Abang baru baca Presidential Club ala Amerika bukunya.
Nah, itu kalau di Amerika, emang kalau di Indonesia perlu banget adanya klub presiden?
Ya, kalau kita lihat dari originnya ide ini ya.
Sebetulnya di Amerika bukan Presidential Club.
Itu istilah secara spesifiknya.
Jadi memang sebetulnya itu klub yang bersifat informal, Adri.
Jadi tidak pernah di institutionalize.
Walaupun setelah ide itu dicanangkan pertama kali tahun.
Oleh Presiden Truman pada waktu itu yang digantikan oleh Eisenhower.
Dia bertemu dengan mantan Presiden Herbert Hoover.
Yang jadi presiden itu tahun 30-an, tahun 20-an di Amerika.
Dan di situ katakan, yuk kita buat klub yuk gitu, secara informal.
Nah, setelah itu memang dibuatlah secara informal.
Di mana mantan presiden itu sering kumpul-kumpul.
Kadang-kadang juga diundang oleh presiden yang berkuasa ya, sitting president.
Dan kadang-kadang memang presiden yang menjabat itu.
Merasa perlu untuk menanyakan gitu.
Bagaimana kalau Anda mengenai ini sebaiknya saya gimana gitu kan.
Misalnya pada waktu Presiden Roosevelt memimpin Amerika Perang Dunia Kedua.
Itu suatu tantangan luar biasa kan Perang Dunia Kedua.
Itu juga dia berkonsultasi dengan para pendahulunya.
Itu juga memang dalam tradisi Amerika itu sering terjadi.
Tapi itu tidak pernah terinstitutionalize.
Jadi itu memang bersifat informal.
Dan juga kadang-kadang para mantan presiden itu juga sering mengambil inisiatif untuk get.
Together istilahnya untuk bertemu. Dan kalau di Indonesia apakah segitu urgensinya membentuk presidential club? Tapi tidak apa-apa ini kalau
Saya pikir bagus sekali kalau memang tradisi ini ingin dimulai di Indonesia ya.
Karena tantangan Indonesia ke depan kan makin besar.
Saya pikir kalau presiden nanti Pak Prabowo ya.
Merasa perlu untuk meminta saran dari Pak.
Susilo Bambang Yudhoyono, dari Ibu Megawati.
Itu saya pikir juga secara politik kan juga bisa mencairkan suasana kalau ada.
Misalnya ketegangan sebelumnya di campaign gitu ya.
Dan advice-nya itu ya, nasihatnya dijalankan atau tidak terserah dengan presiden yang berkuasa.
Itu kan kita bisa juga merangkul para mantan presiden.
Wisdom mereka, ide-ide mereka untuk berkontribusi kepada bangsa.
Mas Toto, kalau dilihatnya kenapa sih harus dibentuk presidensial club nih?
Ke pertukaran ide atau tadi mencairkan ketegangan di Pilpres 2024?
Pertama, kalau bicara rujukan memang hanya Amerika Serikat.
Dan tadi Bang Bara sudah menjelaskan sedikit ya, dalam sejarah pembentukannya tidak pernah terbentuk.
Yang dua jurnalis Tempo, dua jurnalis Time senior, Nancy Gibb and Michael Duffy kalau saya nggak salah ya, Bang Bara.
Nah, jadi pertama ini informal.
Jadi tidak perlu ada pembentukan.
Yang pertama, tidak ada lembaganya juga.
Dicetuskan secara lisan, saya pikir sudah memancing.
Artinya kan ini ingin agar silaturahmi di antara mantan presiden lebih sering terjadi.
Tujuannya adalah untuk membantu presiden yang masih berkuasa.
Jadi nggak perlu diperpanjang dalam konteks pembentukan lembaga, itu tidak perlu.
Nah, yang kedua, memang kalau dibaca di buku itu, atau ada satu buku lagi ya.
Itu intinya sama-sama menjelaskan tujuannya adalah the people loves it.
Jadi memang tujuannya secara aring untuk menunjukkan cairnya di antara para pemimpin pemimpin yang dianggap negarawan ini.
Terutama mereka akan bertemu dalam isu isu yang sensitif.
Dulu misalnya JFK mengajak Dwight Eisenhower untuk kebutuhan sebelum terjadinya peristiwa Teluk Babi.
Nah, kalau kita kaitin ke Indonesia, Mas Toto, kan kita punya Dewan Pertimbangan juga nih, atau Wantimpres juga bahkan.
Itu nggak nyambung, Audrey. Tadi kan saya sudah menjelaskan.
Jadi salah kalau ada yang mengkaitkan dengan Dewan Pertimbangan Presiden, Watimpres atau DPA.
Itu nggak nyambung sama sekali, mereka tidak membaca sejarahnya.
Jadi ini hanya ide dari Daniel menurut saya.
Untuk memancing para presiden ini lebih sering bertemu.
Nah, tapi harus ada yang dimengerti, Audrey.
Catatan kritisnya kita nggak bisa samakan presiden presiden kita dengan presiden Amerika Serikat.
Mereka dengan mudahnya menjadi sesama negarawan.
Tidak terlibat kepentingan politik praktis.
Karena nggak ada di antara mereka yang ketua umum partai.
Lebih sulit secara psikologis memang kita membayangkan seorang Prabowo ketua Gerindra.
Lalu kemudian Pak SBY Majelis Tinggi Demokrat.
Pdi Perjuangan bisa bicara tanpa kepentingan politik.
Mereka masih punya kepentingan untuk membesarkan partainya.
Dan itu adalah problem dalam sistem presidensial kita.
Yang akhirnya membuat para mantan presiden juga sulit untuk menempatkan dirinya di atas segalanya.
Sudahlah kita jangan terlalu banyak berbicara mengenai Indonesia Maju itu dikaitkan dengan selalu persatuan nasional.
Atau pertunjukan di depan kamera.
Kalau para petinggi ini ngopi bareng seakan akan Indonesia maju.
Orang orang yang ahli bisa bekerja.
Bukan dengan mengatasnamakan silaturahmi.
Ujung-ujungnya kalau sudah bicara rekonsiliasi dan silaturahmi apa sih?
Itu yang menurut saya harus kita isi lebih baik masa transisi yang masih 6 bulan ini.
Kalau misalnya mau ketemu, pertukaran ide.
Ide bisa aja masing-masing bertemu silaturahmi.
Ya, sebetulnya kan klub itu kan hanya suatu istilah ya.
Yang kelembagaan gitu sifatnya.
Nanti Pak Prabowo sebagai presiden.
Baru nanti mengajak Pak Jokowi, Pak SBY ketemu.
Itu suatu tidak sesuatu yang memang diformalkan begitu.
Mereka bertukar pikiran, tidak apa-apa.
Pak Prabowo kan juga punya komitmen untuk menjalankan beberapa kebijakan dari. Karena Pak Jokowi.
Juga sempat bilang nih, siapa tahu bisa bertemunya 2 hari sekali, Bang.
Itu kan tergantung dengan kebutuhan gitu kan.
Tergantung juga dengan kondisi Indonesia.
Betul kata Toto, dengan Amerika gitu ya.
Memang mereka ini begitu selesai menjadi presiden.
Meninggalkan identitas kepartaiannya.
Mereka bisa dengan ini saya menjadi mantan presiden.
Walaupun mereka dulu misalnya adalah Republican.
Dan masih sebagai anggota Democratic Party.
Misalnya pada waktu George W. Bush menjadi presiden.
Dia undang Bill Clinton yang seorang Demokrat yang digantikan sebelumnya kan.
Bill Clinton kemudian datang diberikan tugas untuk berkunjung ke Aceh.
Salah satu format dari President's Club itu.
Bicara bagaimana apa yang Amerika bisa buat untuk membantu tsunami di Aceh.
Oke, Bill Clinton sama bapaknya George W.
Kan Presidensial Club ada isinya misalnya Pak SBY.
Ada Bu Mega, ada Pak Jokowi juga.
Kalau misalnya salah satunya nggak hadir atau nggak ikut, nggak join nih.
Ini masih tetap bilang presidensial club nggak?
Atau sebenarnya nggak usah deh ada presidensial club?
Jadi kita nggak bisa juga mengatakan bahwa seakan akan presiden presiden kita.
Karena memang terasa lebih ada politik balas dendam.
Pembekuan itu menjadi lebih tidak dewasa.
Kalau kita lihat di Amerika Serikat pun contoh Trump.
Trump itu tidak pernah mau bertemu.
Dengan pertemuan pertemuan antar.
Nah, ada satu kata kunci yang menarik.
Kenapa Trump misalnya setelah tidak menjadi presiden pun.
Itu tidak pernah bertemu dengan mantan presiden lain.
Karena dia masih punya kepentingan untuk maju lagi di 2024 ini.
Sama dengan analogi yang saya sebutkan tadi.
Menjadi sulit kita berharap ada lepasnya psikologis dari para mantan presiden.
SBY masih bertanggung jawab terhadap karir politik AHY.
Dan kemudian besarnya Partai Demokrat.
Pak Prabowo masih bertanggung jawab terhadap besarnya Partai Gerindra.
Itu pula Ibu Mega terhadap PDI Perjuangan.
Itu yang menurut saya jauh lebih penting kita selesaikan secara sistemik.
Apakah kemudian misalnya di Amerika Serikat juga tidak terjadi pembekuan itu?
Misal Obama pun itu dikritik.
Karena misalnya dianggap tidak punya hubungan baik dengan Jimmy Carter.
Yang ketika ingin memberikan masukan tentang kebijakan luar negeri.
Jangan-jangan bukan masalah bangsa yang dibahas.
Jangan-jangan masalah politik di internal sendiri.
Yang mungkin tadi ya harus apa dapat apa?
Saya sepakat bahwa semakin sering bertemunya mantan presiden.
Itu bisa berbuah baik buat bangsa.
Bahkan Time itu pernah memberikan.
Itu kepada George W. Bush dengan Clinton.
Karena banyak sumbangsih ke dalam kegiatan kemanusiaan.
Kita harapkan itu bisa dilakukan bersama sama antara Pak SB, Ibu Mega.
Lalu juga misalnya Pak Jokowi.
Tetapi jangan kemudian dramatisir ini.
Seakan akan negara ini tidak akan maju, terpecah belah.
Hanya karena tidak terlibat dalam The President's Club ini.
Apakah zaman Ibu Mega.
Apakah Pak Jokowi juga pernah mengalami kebekuan dengan Pak SBY?
Konstituen kita baik baik saja, negara juga berjalan baik baik saja.
Jadi fokus saja pada bagaimana fokus pembentukan kabinet.
Sehingga kemudian bisa janji kampanye itu direalisasikan.
Tapi yang jelas Presidential Club ini masih dibahas ya.
Masih digodok begitu, belum mencapai kata finalnya.